Jajaran Polda Metro Jaya bersama Polres Metro Jakarta Selatan menggelar rapat persiapan pengamanan unjuk rasa oleh Front Pembela Islam di depan Mabes Polri Jakarta hari ini.
Sejumlah personil kepolisian akan disiagakan di beberapa titik aksi.
Rencananya massa FPI akan berkumpul di Masjid Al-Azhar untuk melakukan sholat duha berjamaah dan dilanjutkan berjalan bersama menuju Mabes Polri, Jakarta.
Masa dari FPI rencananya menyuarakan protes terkait proses hukum dari kasus penghinaan Pancasila yang dilakukan Rizik Sihab di Bandung, Jawa Barat.
Selain itu, FPI juga menyerukan tuntutan mundur Kapolda Jawa Barat Irjen Anton Charliyan.
FPI keberatan Kapolda Jawa Barat menjadi Ketua Dewan Pembina Gerakan Masyarakat Bawah Indonesia atau GMBI.
Sebagaimana diketahui, FPI dan GMBI terlibat konflik dalam pemeriksaan pimpinan FPI Rizieq Shihab di Markas Polda Jawa Barat Kamis lalu.
Kita sudah siapkan personil yang sesuai dengan kerawanan yang mungkin timbul, baik anggota maupun juga sarana prasarana dan perlengkapan kita.
Ya, kita tempatkan di beberapa titik menyesuaikan dengan situasi kondisi yang kemungkinan akan terjadi.
Sementara itu, Iwan menambahkan akan menyiapkan rekayasa lalu lintas untuk mengantisipasi jika keadaan memburuk.
Hari Indro, CNN Indonesia.
Dan untuk mengetahui suasana aksi demo massa FPI pada hari ini, kita sudah terhubung dengan koresponden Albi Pratama yang berada di Mabes Polri, Jakarta Selatan.
Ya, Albi, sejauh ini dari pantauan Anda, bagaimana persiapan pengamanan untuk demo nanti?
Good morning, Prabu dan juga Daniar.
Saat ini saya berada di lapangan Masjid Agung Al-Azhar, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Setelah masa berkumpul dari Front Pembela Islam di lapangan ini, mereka nanti direncanakan akan melakukan jalan kaki menuju ke Mabes Polri.
Yang jaraknya kurang lebih 1 km dari lokasi ini untuk menyampaikan aspirasi mereka terkait dengan sejumlah tuntutan-tuntutan yang mereka miliki.
Dan saat ini bisa dilihat di belakang sana adalah pihak kepolisian yang nantinya akan bertugas untuk mengamankan ataupun menjaga kondusivitas dari unjuk rasa yang akan dilakukan oleh massa FPI ini sendiri.
Dan nantinya selain dari pihak kepolisian yang
Berasal dari Polda Metro Jaya, lalu dari Polres Metro Jakarta Selatan dan juga dari Kodim Jakarta Selatan sendiri. Mereka juga nantinya akan melakukan pengawalan tidak hanya di lapangan ini, tetapi juga ketika massa dari FPI melakukan jalan kaki menuju ke Mabes Polri.
Dan jika bisa dilihat di sebelah sana, sejumlah anggota FPI ataupun simpatisan akan saat ini masih melakukan menunggu teman-teman yang lainnya yang berasal dari beberapa wilayah seperti dari Depok, Tangerang, Bekasi, dan juga Jawa Barat.
Karena memang saat ini cuaca di sekitar lokasi juga sudah mulai hujan. Saat ini kondisinya gerimis begitu. Jadi mereka saat ini masih menunggu rekan-rekan mereka yang lainnya.
Setelah sebagian teman-teman mereka berkumpul, nantinya mereka akan melaksanakan ibadah sholat sunnah duha bersama di dalam Masjid Agung sendiri.
Baru kemudian mereka sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat bergerak menuju ke Mabes Polri. Tepatnya nanti mereka akan ditempatkan di lapangan Bhayangkara yang berada persis di seberang gedung Mabes Polri untuk melakukan unjuk rasa.
Ada tiga tuntutan yang mereka miliki, yaitu mereka menuntut Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian untuk mencopot jabatan Kapolda Jawa Barat, yaitu Irjen Pol Anton Charliyan.
Yang mana dianggap melakukan pembiaran terhadap konflik yang terjadi antara Ormas FPI dan juga Ormas GMBI di Bandung beberapa waktu lalu ketika pimpinan FPI Habib Rizieq.
Diperiksa oleh Polda Jawa Barat sendiri terkait dengan dugaan pelecehan terhadap Pancasila sendiri.
Dan yang kedua adalah pihak FPI sendiri menuntut kepada pihak kepolisian untuk mencari tahu dan juga mengusut tuntas terkait dengan aktor intelektual yang diduga melakukan provokasi terhadap pihak GMBI untuk melakukan penyerangan kepada pihak FPI sendiri.
Yang ketiga adalah FPI menuntut adanya penghentian kriminalisasi yang dilakukan terhadap ulama-ulama yang ada di Indonesia.
Sekiranya nanti diprediksi akan ada sekitar 5.000 orang yang akan berkumpul dari FPI sendiri yang merupakan gabungan dari beberapa.
FPI di wilayah Pulau Jawa sendiri, dan nantinya pihak kepolisian akan melakukan pengawalan ataupun penjagaan dengan jumlah yang disesuaikan dengan jumlah massa yang akan datang sendiri.
Begitu Prabu dan juga Daniar.
FPI ini kan akan mendemo kepolisian.
Nah, apakah sebetulnya demo ini sudah mendapatkan izin dari kepolisian sendiri?
Apakah Anda sudah bisa mendapatkan itu informasinya seperti apa?
Ya Prabu, terkait dengan izin sendiri, pihak dari FPI beberapa waktu yang lalu
Sudah menyatakan bahwa mereka sudah mendapatkan izin.
Hal ini juga terbukti dari pihak kepolisian yang akan menyediakan tempat berkumpul seperti di Masjid Agung Al-Azhar.
Dan juga nantinya di lapangan Bayangkara milik Kepolisian Republik Indonesia yang persis berada di seberang markas besar kepolisian sendiri.
Dan nantinya mereka sendiri diperkenankan untuk menyampaikan pesan-pesan mereka ataupun aspirasi mereka.
Dan bahkan pihak kepolisian menawarkan bahwa unjuk rasa boleh dilakukan di Masjid Agung Al Azhar saja.
Dan hanya perwakilan mereka saja yang diperkenankan.
Untuk bertemu dengan petinggi dari kepolisian, baik itu Kapolri atau lain sebagainya.
Dan ini bentuk dari mereka sudah mendapatkan izin dari pihak kepolisian untuk melakukan unjuk rasa sendiri di depan Mabes Polri.
Begitu Prabu dan juga Daniar.
Baik, terima kasih Albi Pratama untuk laporan Anda langsung.
Nah, ini tentu saja kalau misalnya bicara izin memang sudah mendapatkan izin.
Tapi tetap ada imbauan dari kepolisian bahwa mereka kan berencana akan merangsek masa ribuan itu di depan Jalan Trunojoyo di Mabes Polri.
Tapi dimohon agar tidak.
Menuju ke sana, hanya perwakilannya saja.
Karena tentu saja akan mengganggu ketertiban.
Dan kita tahu kalau unjuk rasa ataupun demo tidak boleh mengganggu ketertiban umum ya.